Adalah AA Torik. Bocah berusia 6 tahun ini serius menekuni dunia balap.
Siswa 43 Racing School Sentul, Bogor ini bercita-cita menjadi pembalap MotoGP.
Bakatnya secara tidak sengaja ditemukan orang tuanya pada usia 2 tahun.
Saat itu Thoriq sedang berada di tempat tidur dan memeragakan aksi bak pembalap MotoGP.
Mulai saat itu, orang tuanya yakin Thoriq punya minat yang tinggi pada olahraga penuh risiko ini. Di umur 3 mau 4 tahun, saya coba pelan-pelan beliin dia motor yang masih ditarik mesinnya. Nah, dari motor itu
Motor gitu. Dan dulu belum ada tempat wadahnya untuk tempat dia latihan yang benar tuh di mana gitu. Melihat minat dan bakat yang luar biasa, kedua orang tua Thoriq akhirnya menyekolahkannya ke sekolah balap.
Sang pelatih, selain mengajarkan disiplin, meminta semua anak didik untuk memperkuat fisik.
Praktik langsung di lapangan akan mendukung teori di kelas dengan dukungan fisik yang kuat.
Sebenarnya siswa itu semua gampang untuk dibentuk.
Yang sulit itu di saat saya menemukan siswa yang skillnya.
Mungkin semua akan dari nol semua.
Tapi nanti bicara siapa yang akan lebih meningkat, pasti yang fisiknya lebih kuat.
Fisik lebih kuat, dia akan menerima materi dan dia akan praktekkan dengan cepat karena dia tidak merasa capek.
Latihan fisik juga dinilai berat oleh bocah kelahiran 15 Maret 2016 ini.
Namun ia harus menurut apa kata pelatihnya demi mewujudkan cita-citanya.
Kesulitannya ya untuk fisik sih.
Seperti apa? Harus bagaimana fisik yang sekolah ini tuntut ke kamu?
Fisiknya tuh emang harus lari, sprint, muterin itu apa lapangan itu, sama push up, sit up, plank.
Sebagai siswa termuda, potensi Thoriq untuk berkompetisi sudah mulai terlihat.
Bersama teman satu timnya, mereka selalu melakukan latihan 4 sesi per hari selama 5 hari seminggu.
Udah bisa juga ngekori dari belakang juga bisa.
Bisa gitu ya. Artinya sudah bisa mengikuti yang lebih senior gitu ya. Iya. Nah, perkembangannya seperti apa dia? Bagus. Bagus ya. Ya, yang hari itu.
Main kami berdua pakai.

Potensi anaknya serius menekuni dunia balap, kedua orang tuanya hanya bisa memberikan fasilitas terbaik.
Sadar risiko buruk bisa terjadi.
Sang ayah mencoba memberikan tempat belajar yang dapat memberikan rasa tenang.
Kita berdoa, saya juga mencari tempat sekolah main motor yang benar gitu loh.
Daripada dia main di jalan, kita nggak tahu nih, kita nggak kasih dia main motor.
Ternyata dia malah diem-diem main motor sendiri di luar, malah kebut-kebutan.
Wah, itu kan lebih, wah, kita menyesalnya nanti belakangan gitu loh.
Thoriq menyadari hobinya ini penuh risiko.
Namun ia sama sekali tidak gentar.
Bahkan dua kali cedera sudah ia alami.
Sampai gede aku.
Masih pengen jadi pembalap.
Karena aku suka lihat nonton MotoGP ya jadi aku suka.
Aku udah pernah cedera di sini juga.
Salah sedikit aja pun itu bisa jatuh.
Apalagi nanti di situ gede di situ bisa salah sedikit pun bisa jatuh.
Cita-cita Thoriq yang kuat mendorong kedua orang tuanya tetap memperhatikan sisi akademiknya.
Pertama dari dua bersaudara ini tetap sekolah meskipun non formal.
Untuk bisa ikut kompetisi, Thoriq harus menunggu 2 tahun lagi sebagai syarat usia minimum.
Suryo Utomo, Fajar Bolivia, Sentul, Bogor.